Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa hari.
Ini topiknya panas sekali, hangat sekali. Ya. Kita juga kedatangan Pak Bambang Pacul.
Hari ini. Master of Korea. Master of Korea. Ah, iya. Pak Bambang, kita tuh setiap narasumber.
Yang datang di sini kita tuh selalu roasting, selalu kita ceng-cengin. Hari ini Pak, teman-teman saya
Ngelarang saya, Pak. Kenapa? Dia bilang, "Do, hati-hati kamu kalau ngomong ke di depan Pak Bambang Pacul. Dia
Orang powerful di PDI. Oh iya. Ini aku kasih tahu aja, mohon maaf nih buat semuanya. Aku Muhammad Ronaldo Komika.
Nggak takut dengan jabatan apa pun, hanya takut dengan Allah Subhanahu wa Taala. Ngeri. Dan untuk Pak
Bambang Pacul, cuman mau ngomong aku, Pak. Bapak mantap, Pak. Bapak mantap. Korea Korea terbaik. Korea Korea.
Tapi juga hari ini kita sebenarnya pengen minta maaf ke Bang Adi Pra ini, Bang. Karena setiap kali Bang
Adi Pray ke sini kita selalu ngecengin Bang Adi Pray karena Bang Adi Pray ini sering ngomong nasi.
Sudah menjadi bubur. Selalu kita ceng-cengin. Selalu kita, tapi hari ini kita pengen minta maaf. Konten lu itu terus. Kita pengen minta maaf.
Bang, karena ketika mendengar keputusan MK, ternyata Bang Adi Pray bener. Nasi sudah menjadi bubur. Oh iya, benar. Kali
Ini Bang Adi Praetno benar ya? Benar. Dan ini harus kita benahi menurut kita berdua. Kenapa gitu? Karena kalau ini dilanjutin terus-terus.
Takutnya nasi menjadi cawapres. Nah, harus cepat ini dia. Ya. Dan hari ini konteksnya menarik banget.
Jadi cawapres. Oke. Awalnya 40 tahun, sekarang 40 tahun atau pernah jadi kepala Daerah. daerah. Semua tuh.
Banyak loh anak muda pernah jadi kepala daerah, berpotensi jadi cawapres banyak. Contoh? Satu.
Gibran. Terus? Gibran sama Gibran sih memang. Emang cuma Gibran doang ternyata sih. Eh, lu nggak boleh gitu dong. Banyak anak muda lain.
Yang juga kompeten. Contohnya Bobby Nasution. Oh iya bener. Bobby Nasution sama-sama kepala daerah, sama-sama
Masih muda sama. Sama-sama kompeten. Sama-sama keluarga Pak Jokowi. Oh. Mantap, mantap, mantap, mantap. Betul juga ya. Tapi ada yang
Tapi yang menarik adalah ketika keluarga lain itu punya slogan banyak.
Anak banyak rejeki. Ya. Cuman Pak Jokowi yang slogannya beda. Apa tuh? Banyak anak banyak pejabat. Banyak.
Semua banyak karena semuanya ada. Kalau kita perhatiin. Saya nggak mau dekat-dekat. Di sini jangan jauh-jauh. Saya nggak mau satu frame sama Mas. Undang-undang ITE belum berlaku. Masih aman, Pak, masih aman. Masih aman.
Kalau kita lihat kan banyak gitu keluarganya jadi pejabat gitu. Anaknya, ipar.
Menantu, jangan-jangan cucunya juga udah diprospek. Siapa? Jan Ethes. Oke. Jangan-jangan.
Pak Jokowi kalau pulang ketemu Jan Ethes, dia bilang, "Jan Ethes ini nak, kamu nanti ulang tahun.
Mau dikado apa? Mau mobil-mobilan apa jadi gubernur DKI? Mau jadi apa? Jangan-jangan kita nggak tahu.
Karena yang kita takutin dari dinasti politik ini adalah satu pemerintahan itu dikuasain satu.
Keluarga. Kalian bayangin deh seberapa menakutkannya itu. Ketika ada acara keluarga Pak Jokowi yang sangat
Besar, semua keluarga Pak Jokowi diundang, pemerintah kita stop. Pemerintah kita stop. Pemerintah Semuanya datang. Semuanya datang ke situ. Ada.
Tamu negara Joe Biden datang ke sini, istana presiden kosong, nanya, "Eh, kok ini kosong?" Terus satpamnya bilang, "Ya.
Semua lagi ke Akihana Janetes kan susah kayak gitu Susah ya. Tapi aku cukup sepakat sebenarnya dengan MK. Ketika MK
Bilang alasannya itu untuk memberi kesempatan bagi anak muda. Karena kan memang udah banyak.
Buktinya anak muda diberi kekuasaan berhasil. Contohnya Muammar.
Gaddafi. Muammar Gaddafi 26 tahun, Pak, jadi pemimpin Libya. Oke. Kim Jong Un 25 tahun jadi pemimpin.
Korea Utara. Oke. Dari sini kita tahu, Pak. Iya benar. Di sini kita tahu kalau anak muda dikasih kekuasaan jadinya.
Diktator. Ya tapi nggak boleh gitu.
kenapa kita bayangin dia masih muda udah jadi kepala daerah itu kan menunjukkan kalau anak muda itu bisa menjadi apapun yang menyebabkannya ibu
Mas Gibran itu adalah sosok yang inspiratif. Kenapa gitu? Lo bayangin dia masih muda, udah jadi kepala daerah. Itu kan menunjukkan kalau anak muda itu bisa menjadi apa pun yang mereka mau. Wih.
Tepuk tangan. Ya, benar, benar, benar, benar, benar, benar, benar. Asalkan anak presiden.
Ya. Nama saya Aldo. Nama saya Duto. Terima kasih. Terima kasih. Oke, tepuk tangan. Cakep banget nih ya sentilan-sentilannya.
Dari teman-teman Komisi co, Aldo dan juga Duto, semoga ini didengar ya oleh keluarganya Pak.
Jokowi karena ternyata ada keresahan yang sangat dalam dari teman-teman generasi Gen Z dan juga
Milenials terhadap demokrasi kita pada hari ini. Kita tunggu bagaimana episode-episode politik.
Besok-besok apakah akan segera ada deklarasi pasangan Prabowo dengan Mas Gibran atau mungkin
Mas Gibrannya berubah pikiran, kita sekali lagi kita nggak tahu, tapi yang jelas pendaftarannya.
Nanti menurut Bang Noel hari Sabtu tanggal 21 Oktober. Dan bagaimana dengan pasangan kandidatnya?
Mas Bambang Pacul, Mas Ganjar, apakah benar dengan Pak Mahfud atau dengan yang lain? Kabarnya hari
Rabu juga kita tunggu nanti bagaimana episode politik selanjutnya.
Karena konstelasi akan semakin memanas jelang pemilu Presiden 2024. Penampilan dari Komisi.co.
Tadi sekaligus menutup Political Show pada malam hari ini. Terima kasih sekali kepada seluruh narasumber.
Yang sudah hadir dan juga teman-teman mahasiswa dari UNJ. Kita ketemu lagi Senin pekan depan.
Jam 20.30 waktu Indonesia Barat. Saya Rifana Pratiwi pamit, selamat malam, sampai jumpa.